Nah, ini informasi selanjutnya berniat membantu seorang pemulung dan keluarganya yang hidup susah.
Warga dan aparat desa serta anggota TNI di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah malah mendapat kejutan tak terduga.
Ya, saat membantu membersihkan rumah sang pemulung, aparat desa dan anggota TNI menemukan uang 35 juta rupiah.
Dan perhiasan emas 22,5 gram yang disimpan pemilik rumah dalam tumpukan baju.
Inilah uang koin dan uang kertas milik pemulung bernama Sutarman, warga Dusun Tawangrejo, Desa Keseneng, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Uang ini ditemukan dalam tumpukan baju di rumah kumuh dan tidak layak huni ini pada Rabu siang.
Warga, aparat desa, dan anggota TNI yang membantu memperbaiki rumah pemulung ini pun terkejut saat mengetahui jumlahnya yang mencapai 35 juta rupiah.
Di rumah yang penuh dengan rongsokan ini, warga dan aparat juga menemukan perhiasan.
Emas seberat 22,5 gram dan buku tabungan dengan saldo 8 juta rupiah lebih.
Jadi yang kami temukan selama kami memisahkan satu persatu barang yang ada di tumpukan rumah tersebut.
Yaitu uang sejumlah kurang lebih 30 juta, kemudian emas 22 gram, 22,5 gram.
Sutiem, istri Sutarman, mengaku sengaja menyimpan uang sebanyak itu untuk biaya sekolah anak-anaknya.
Sedang perhiasan emas yang ditemukan diakuinya dibeli saat belum menikah dulu.
Saya ya jual rongsok itu ya buat bangun rumah sama didik anak sampai tamat sekolah.
Kalau emasnya itu yang beli siapa?
Mas itu waktu saya masih gadis.
Sutarman dan keluarganya selama ini dikenal warga sebagai pemulung yang hidup dalam keterbatasan.
Untuk bertahan hidup.
Sutarman bersama istri dan dua anaknya mengais barang-barang bekas di jalanan.
Dan kadang menerima pemberian uang dari warga lain.
Meski ditemukan uang puluhan juta rupiah dan perhiasan emas,
Pemerintah tetap akan memperbaiki rumah Sutarman agar layak huni.
Semua barang rongsok yang dianggap tidak terpakai.
Kemudian diangkut menggunakan truk untuk dibuang.